Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan Jumat pagi kembali menetapkan tersangka baru dalam kasus penganiayaan terhadap anak dari pengurus pusat GP Ansor.
Tersangka baru ini merupakan rekan Mario Dandy Satriyo yang berinisial SL dan saat ini masih menjalani pemeriksaan oleh penyidik Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
SL berada di lokasi dan juga merekam aksi penganiayaan.
Sementara untuk teman dekat Mario Dandy, seorang wanita berinisial AG masih berstatus sebagai saksi.
Dan saat ini di Polres Metro Jakarta Selatan masih berlangsung pemeriksaan saudara S sebagai tersangka.
A sendiri Pak, apakah Mas statusnya masih saksi atau sudah jadi tersangka juga A?
Masih kami dalami statusnya sampai dengan saat ini masih sebagai saksi.
Penyidikan dilakukan berdasarkan perkembangan atau update fakta.
Buntut dari aksi penganiayaan yang dilakukan Mario Dandy Satriyo, Universitas Prasetiya Mulya memutuskan untuk mengeluarkan Mario Dandy terhitung sejak tanggal 23 Februari 2022.
Universitas Prasetiya Mulya juga mengecam keras tindakan kekerasan yang bertentangan dengan kemanusiaan.